Gelaran Pilkada 2018 akan dimulai.
Pesta demokrasi ini tidak hanya disemarakan oleh tim pemenangan.
Namun juga oleh tim relawan.
Kehadiran tim relawan ini menjadi fenomena baru.
Yang selalu ada dalam penyelenggaraan pemilu beberapa tahun terakhir.
Jawa Barat merupakan salah satu daerah.
Yang akan melakukan pemilihan gubernur dan wakil gubernur.
untuk periode dua ribu delapan belas dua ribu dua puluh tiga
Keempat pasangan itu ialah pasangan Deddy Mizwar Deddy Mulyadi,
Ridwan Kamil Uruzanul Ulum, Sudrajat Ahmad Saihu,
Selain memiliki tim kampanye yang berasal dari partai pendukung.
Keempat paslon juga memiliki tim relawan yang berasal dari masyarakat.
Deddy Mizwar dan Dedi Mulyadi memiliki beberapa relawan.
Di antaranya Laskar Nagabonar dan relawan Duo DM.
Relawan paslon Ridwan Kamil dan Uu Ruzhanul Ulum.
Yaitu Relawan Jabar Juara dan Barisan Ridwan Kamil.
Relawan TB Hasanuddin.
Dan Anton Charliyan, di antaranya relawan Hasanah dan relawan Projo.
Sementara Paslon Sudrajat dan Ahmad Saihu memiliki tim relawan asik dan relawan siaga.
Tim relawan pun memiliki kegiatan atau program untuk membantu pemenangan paslon.
Seperti pembuatan spanduk dan baliho.
Mengumpulkan uang sumbangan untuk kampanye.
Dan berbagai kegiatan lainnya.
Keempat paslon mengklaim telah memiliki basis relawan.
Di 27 kabupaten kota di Jawa Barat.
Tidak dibungkiri, setiap relawan memiliki kepentingan kepada paslon yang didukung.
Nggak ada tuntutan apa-apa.
Terus terang kalau yang saya tangkap.
Kalau kader itu memang mereka harus fatsun.
Patuh pada instruksi, satu.
Sehingga kesannya memang top down.
Tapi kalau relawan bottom up.
Relawan justru tumbuh dari bawah, datang ke kita.
Mereka datang dengan segala kecintaannya.
Mereka datang dengan segala perhatian yang begitu berlebihan ke kita.
Terus terang, dan mereka juga nothing to lose.
Kita ingin meluruskan itu ya.
Kita nggak tahu apakah memang ada sebagian dari relawan yang berharap ini dan berharap itu.
Tapi yang kita tanamkan ke teman-teman adalah bahwa.
Kita ingin memperjuangkan Jawa Barat yang lebih baik untuk semua orang.
Harapannya ini pasti macam-macam.
Ada masyarakat yang harapannya agar pendidikan murah, gratis, bebas.
Ada orang yang harapannya karena ingin lapangan pekerjaan bisa dipastikan di Jawa Barat.
Ada orang yang harapannya agar pemerintahan ini bersih dan sebagainya.
Tidak bisa.
Tidak bisa dipungkiri dan itu satu keniscayaan.
Oleh karena itulah kemudian kami akan menjelaskan kepada seluruh warga masyarakat Jawa Barat.
Bahwa kandidat yang kami dukung itu bisa menyelesaikan.
Bisa memenuhi apa yang menjadi ekspektasi masyarakat.
Kalau menyangkut tentang bagaimana kekuasaan.
Alhamdulillah sampai hari ini kami tidak punya motivasi bagaimana untuk menjadi misalnya direktur.
Nggak ada itu.
Tidak ada ya sama sekali. Ya, gitu.
Untuk misalnya direktur BUMN, BUMD ya itu kita nggak ke sana.
Gitu loh.
Nah, ya.
Itu sementara untuk bagaimana memenangkan Pak Hasan maupun Pak Anton.
Fenomena munculnya tim relawan dari masyarakat dianggap sebagai sesuatu yang menguntungkan untuk partai maupun paslon.
Masalah ini kan juga membantu pembiayaan.
Jadi mengurangi politik biaya tinggi sebenarnya.
Kalau relawan itu memang yang betul-betul dalam arti sebenarnya ya relawan, dia bergerak tanpa kemudian harus dibiayai logistiknya begitu.
Kedua tadi karena dia sifatnya lebih cair, lalu dari berbagai elemen kan sebetulnya.
Saya pikir dalam konteks pembangunan demokrasi itu positif-positif saja.
Keberadaan tim relawan untuk pilkada telah diatur dalam peraturan KPU.
Nah, terkait banyaknya relawan atau kelompok-kelompok yang
Mensupport masing-masing pasangan calon.
Tentu KPU melalui peraturan KPU nomor 4 tahun 2017 tentang kampanye itu mengaturnya bahwa dalam pelaksanaan kampanye.
Tim kampanye pasangan calon itu bisa dibantu oleh satu pihak lain atau yang kedua adalah relawan.
Nah, terkait aturan relawan, siapa pun boleh membuat atau membentuk tim relawan.
Hanya ada persyaratan.
Yang pertama, dia harus didaftarkan kepada KPU ya secara administratif itu satu hari setelah penetapan hari ini dan paling lambat pada masa kampanye.
Yang kedua, tentu relawan itu juga harus dia legal.
Dia mendapat surat pengantar dari pasangan calonnya.
Jadi itu boleh diatur.
Nah, menggunakan formulir BCKWK 3.
Jadi tentu KPU Jawa Barat menghimbau bagi relawan siapa saja dari tim Rindu, tim 2DM, atau tim Asik, atau tim Hasanah, itu boleh masyarakat-masyarakat menjadi relawan. Ya.
Yang tentu nanti membantu mensupport pelaksanaan kampanye.
Tetapi tadi harus didaftarkan paling lambat pada hari pertama kampanye, yaitu tanggal 15 Februari, dan mendapat surat pengantar dari pasangan calon.

jadi tentu ini harus diatur
Pilkada Jabar akan memasuki masa kampanye mulai tanggal 15 Februari hingga 23 Juni mendatang.
Franky Wijaya, Bandung.